Sadar. Ya, tapi kamu jangan bikin malu di sini, Rizky.
Kalau bukan demi balas dendam bapak gua ke Prabu Wijaya.
Kamu ngapain di sini?
Ya aku juga tahu ini kuliah.
Emang kamu kelasnya di sini ya?
Eh, suka-suka aku dong.
Mau masuk kelas mana?
Kalau Arman yang ada di sini, iya.
Udahlah, nggak usah ngelak.
Kalau misalnya Arman ada di sini.
Arman, kok kamu ada di sini?
Jangan bego deh.
Omongan kamu dari tadi tuh nggak penting, tau nggak?
Amira, kalau nggak penting, kenapa kamu pilih dia?
Daripada aku tadi.
Malu tau gak aku?
Sama kamu ya.
kenapa sih kamu pilih dia
Udah hitam, jelek, bau.
Arman nggak bau.
Lagian kamu ngapain sih harus jelek-jelekin dia?
Eh, kamu ngomong kayak gitu karena kamu gak suka kan sama dia?
Emang dia salah apa sih sama kamu?
Salah dia tuh banyak banget, tau gak?
Banyak banget, aku aja ngeliat mukanya males.
Saudara bisa tenang nggak?
Saudara, putra pemilik kampus ini.
Tapi bukan berarti saudara bisa kurang ajar.
Saya tidak perlu mahasiswa seperti kamu.
nelah sudara mau pergi deh
Keluar.
Tapi saya.
Ini tuh hari pertama aku masuk kuliah.
Udah diusir sama dosen gara-gara kamu.
Eh, kok gara-gara aku?
Kok gara-gara Arman?
kamu bisa gak sih gak usah nyalahin dia
Eh, kamu bisa nggak sih?
Sekali-sekali tuh nggak belain dia?
Ih, ngapain aku belain kamu?
Tadi kamu belum jawab kan kenapa kamu benci banget sama dia?
Arman tuh kan baik, Ki.
Dan kalau memang kamu suka berantem sama dia itu pasti gara-gara kamu duluan yang mulai.
Mau tahu kenapa aku benci sama dia?
Serius mau tahu?
Kok ditampar sih?
Aku udah pernah bilang sama kamu kan, Rizky.
Jangan suka cium orang sembarangan tuh nggak sopan.
Katanya kamu mau tahu kenapa aku benci sama Arna.
Ya tapi masa dicium sih jawabannya?
Ini orang kok gak nyadar-nyadar ya kalau gue suka sama dia.
Kalau gue nggak suka, ngapain juga gue cium?
Aku tuh harus pakai cara apa sih?
Biar kamu sadar.
Sadar apaan sih?
Sadar kalau kamu ini cowok nyebelin.
Aku udah sadar dari dulu.
Eh, kamu ngapain?
Kamu jangan macam-macam ya, Rizky.
Karena kan membuat kamu sadar.
Kamu jangan bikin malu di sini, Rizky.
Kok merem sih? Emang boleh?
kau kena lebih timan
Terus sih. Nggak marah-marah.
Sebenarnya aku.
Kamu ketakutan kayak gitu.
Nggak lucu tau.
Kok marah, Amira?
Sekarang Amira malah nangis.
Apa emang nggak pernah ada cara ya?
Yang tepat untuk nunjukin ke Amira kalau aku suka sama dia.
Apa itu tandanya aku emang gak bisa jadian sama dia?
Ini nggak ada artinya apa-apa.
Pokoknya aku nggak boleh nyerah.
Amira nggak boleh jadi sama siapa-siapa.
Amira kenapa bisa milih Arman ya?
Emang ada ya kelebihannya Arman dibanding gue?
Kayaknya nggak ada deh.
Kenapa sih kamu masih saja nanyain soal Amira?
Mas Wisnu ngomong seperti itu sih?
Ya, aku lagi kesal, Utari.
Kalau memang kamu itu menderita karena berpisah dengan Amira.
Kenapa kamu nggak ambil lagi aja kembali Amira?
Itu kan hak kamu.
Dia itu anak kamu.
Ya, tapi kan Prabu Wijaya udah membayar seluruh biaya di rumah sakit, Mas.
Ya, terus kenapa?
Anggap aja ini sebagai bayaran karena Prabu sudah nyusahin kita semuanya.
Nggak usah peduli ini.
Ya, tapi nggak bisa, Mas.
Karena saya sudah menandatangani surat perjanjian dengan Prabu Wijaya.
Kalau saya setuju menyerahkan Amira setelah dia membayar seluruh biaya di rumah sakit, Mas.
Prabu memang licik.
Sempet-sempetnya dia terpikir bikin surat perjanjian seperti itu.
Amira, kamu juga mau pulang kan?
Kita pulangnya barengan aja ya.
Oh ya, kamu duduknya di depannya, kamu temenin Arman.
Aku lagi pengen duduk di belakang.
Non, tasnya taruh belakang, Don. Kan Amira mau duduk.
Aduh Arman, gue gak bisa ya satu mobil sama gembel itu.
Dia itu kan bau. Nanti gue bisa mual-mual lagi.
Tuh kan, dia belum masuk aja udah bau.
Udah bikin gue mual.
Aduh, udah mendingan pergi-pergi sana.
Gue gak bisa deh nyium bau lo.
Bikin gue mau muntah aja.
Kalau Kamisya nggak tahan, silakan Kamisya tutup hidung Kamisya pakai sapu tangan.
Udah Lara, nggak apa-apa.
Aku naik bus aja ya.
Aku juga harus pergi ke suatu tempat dulu sebelumnya.
Bagus deh, pergi sana.
Sampai jumpa.